Raden, aku sungguh takjub kepadamu.
Tadi kau terlihat begitu berwibawa.
Maka tidak heran jika rakyat Pajajaran lebih menginginkan kau.
Daripada Gusti Prabu Surawisesa untuk menduduki tahta.
Tidak akan berakhir dalam petang ini, seperti yang dikatakan Paman Basukara.
Nisanak, aku mohon pamit karena masih ada kerjaan yang harus aku selesaikan di rumah.
Aku haturkan terima kasih, Paman.
Maaf telah merepotkanmu.
Orang yang bersamamu tadi, di mana dia?
Ada apa dengan orang itu?
Pada saat dia mengobatiku, aku melihat matanya.
Dia mengenal Rangga Soka.
dia yang mencari perang
dia mencari perang
dia mencari perang
dia mencari perang
dia mencari perang
siapa kau sebenarnya
Kalau begitu biarkan aku sendiri akan memaksa untuk membuka kedok.
Ini aku Rangga Soka.
Lama kita tidak bertemu.
Sekarang aku akan membuktikan.
Aku bisa mengalahkanmu.
Kekuatannya luar biasa.
Aku bisa merasakan.
Kau terlalu bangga dengan matamu.
Yang bisa meniru jurus.
Hanya dengan dua kali melihat.
Tapi kau lupa, Rangga Soka.
Pusaka tidak bisa ditiru.
Kau melihat senjataku?
Kau tidak bisa menipu.
Senjata apa itu?
Kekuatannya luar biasa.
Namanya roda emas.
Agar kau tidak penasaran dalam kubur.
kau harus menerima kesempatan
kau tak bisa menerima kesempatan
Itulah yang.
Kulihat.
Dia sudah tidak ada.
apa yang kau lakukan
apa yang kau lakukan
Apa yang telah
Terjadi di kampung ini.
Apa yang telah terjadi?
Ratu Junti mengamuk di sana, Raden.
Ya benar, Raden.
Ratu Junti mengamuk.
Bukankah semua kesaktian dan tenaga dalamnya telah aku hilang?
Dengan memusnahkan seluruh kesaktian.
Agar kau tidak bisa lagi berbuat kejahatan di muka bumi ini.
Tapi kenapa dia bisa kembali mengamuk?
Aku harus memastikan kebenarannya.
aku harus memastikan kebenarannya
Ikuti ucapanku.
Baik, Paman.
Demi penguasa langit dan bumi.
Demi penguasa langit dan bumi.
Akan menjunjung tinggi harkat dan martabatku.
Akan menjunjung tinggi harkat dan martabatku.
Sebagai raja di Pajajaran.
Sebagai raja di Pajajaran.
Dan aku akan selalu setia.
Dan aku akan selalu setia.
Menegakkan kebenaran dan.
menegakkan kebenaran dan keadilan
Menegakkan kebenaran dan keadilan.
Di bumi Pajajaran.
Di bumi Pajajaran.
Terima kasih, Raden.
Dia begitu gagah.
Dan juga berwibawa.
Siapa pun.
Perempuan.
Pasti ingin menyandingnya.
Apa yang aku pikirkan?
Aku harus menepis perasaan ini jauh-jauh.
Karena aku sudah berjanji pada nenek.
Aku tidak akan mengecewakannya lagi.
Aku sangat merindukan Kanda.
Dia bukan lagi orang yang menyayangiku.
Sebaliknya dia orang yang telah menyakitiku.
Sudah menyebabkan aku menjadi begini.
Aku sungguh takjub kepadamu.
Tadi kau terlihat begitu berwibawa.
Maka tidak heran.
Jika rakyat Pajajaran.
Lebih menginginkan kau.
Daripada Gusti Prabu Surawisesa.
Untuk menduduki tahta.
Lebih senang lagi jika kau menjadi raja.
Aku hanya menjalankan tugas.
Sampai Rai Surawisesa.
Kembali ke istana ini.
Aku akan merubahmu, Raden.
Aku akan mengantarmu untuk menduduki tahta.
Sekaligus menjalankan tugasku untuk memecah belah keluarga Pajajaran.
Aku harus menemuinya.
Gagak Lumayung, tanganmu.
Tanganmu sudah sembuh.
Kau juga sudah kelihatan sangat bugar.
Terima kasih ya Allah.